Dari sini. Iya dokter. Lagi pula saya ini kan perempuan, masa saya tinggal di rumah laki-laki? Saya rasa itu nggak pantas aja dokter. Terus gimana nanti pemikiran orang lain kalau
Bukan gitu. Saya yakin dokter juga nggak mungkin ngapa-ngapain saya kok. Tapi saya ngerasa udah waktunya saya pulang.
Kalau memang itu keputusan kamu, ya silakan. Makasih banyak ya, dokter. Sama-sama, Aida. Permisi. Aida. Om. Kamu mau pergi? Iya, Om. Baru aja saya mau pamit sama Om. Saya mau berterima kasih untuk semua kebaikan Om sama saya selama ini. Saya juga makasih banget karena Om mau nerima saya di sini. Ya Allah, kenapa rasanya
Sedih ini membayangkan Aida udah nggak akan tinggal di sini lagi. Hati-hati ya. Makasih ya, Om. Aida, biar saya antar kamu pulang ya. Om. Ya, masuk. Aksan? Maaf, Bu. Ada sesuatu yang penting yang mau saya sampaikan.
Jadi selama ini begini pekerjaan si Nena.
Ibu memecat saya?
Mau tahu apa sebabnya?